Ini kalau ngomong-ngomong soal menu sahur ya, mungkin Anda bingung mau olah apa makanan hari ini.
Nah, kami punya rekomendasi memasak fettuccine yang simple dari Chef Gerry Girianza.
Resep sahur kali ini adalah fettuccine alfredo.
Step pertama yang harus kita lakukan adalah kita bikin dulu sausnya.
Jadi ini resep simple banget dan cepet banget.
Di sini ada bawang putih yang udah dirajang kasar.
Ini bakalan kita tumis.
Masukkan sedikit minyak.
Ini langsung kita masukkan bawang putihnya.
Selagi kita tunggu bawang putihnya harum dan matang, kita potong.
Di sini ada daging ayam yang sudah direbus.
Ini daging bisa terserah mau pakainya.
Mau daging ayam atau sapi, bahkan bisa udang juga.
Ini udah wangi.
Kita masukin sekarang daging ayamnya.
Di sini kita bisa masukkan sedikit garam.
Dan sekarang kita langsung masuk susu.
Ini dia akan mengental.
Apa yang terjadi sekarang adalah si susunya itu akan menyatu dengan wangi bawang putih dan ayam rebus tadi.
Nah, ini udah lihat.
Bisa dilihat nih ya.
Wanginya creamy banget dan ini udah mulai mengental.
Kita langsung masukin pastanya yang udah direbus.
Sisa susunya.
Di sini juga saya ada jamur kuping.
Jamur kuping selain menambah warna, dia akan menambah tekstur karena ini ada agak-agak kenyal.
Kita bakalan tunggu sampai dia benar-benar mengental.
Ini simple banget.
Nggak nyampe 2 menit ini sudah jadi.
Mantap banget ini.
Sekarang kita langsung bisa masukin keju.
Ini bakalan saya sisain untuk nanti finishing terakhir.
Ini creamy banget, gurih banget.
Nah, untuk menambah rasa creamy-nya, saya bakalan sekarang kasih butter.
Mantap, ini harumnya.
Udah menggoda banget.
Teksturnya udah creamy banget.
Ini bisa kita kecilin.
Sekarang kita kasih parsley untuk menambah rasa fresh.
Karena ini kan creamy gitu kan.
Ini kita butuh sesuatu yang fresh, yang herbaceous.
Jadi yang wangi.
Oke, ini kita bakalan masukin.
Ini udah kita bisa matiin aja.
Lihat, ini udah jadi.
Tapi rasanya dijamin.
Sini saya sudah ada piringnya.
Kita langsung aja taruh.
Ini cocok banget untuk sahur karena ini cepat.
Dan juga kalau misalkan keluarga nggak suka sahur yang lama.
Terus karena buru-buru misalkan.
Nah, ini cocok banget nih.
Ada ayamnya, ada jamurnya, ada parsley-nya.
Sekarang kita kasih lagi keju di atasnya.
Kita kasih parsley di atas.
Ini.
Menu sahur kita kali ini.
Cepat, gampang, dan mantap.